Oktober 2023, untuk pertama kalinya KTT ASEAN dan GCC pertama kali akan diadakan di Riyadh, Saudi Arabia.
Presiden Joko Widodo sendiri sudah hadir di Riyadh dan akan menjadi co-chair atau ketua bersama dengan tuan rumah Arab Saudi.
Kemudian Presiden juga sudah melakukan lawatannya untuk mengunjungi Putra Mahkota sekaligus Perdana Menteri Saudi Arabia, Pangeran Muhammad bin Salman.
Dalam kunjungannya, Presiden bersama Pangeran Muhammad bin Salman berada di Istana Al-Yamamah di Riyadh, Arab Saudi.
Kedua pemimpin negara menyaksikan penandatanganan sejumlah nota.
Kesepakatan antara pemerintah Indonesia dan Kerajaan Arab Saudi. Kerjasama yang ditandatangani adalah tentang pembentukan Dewan.
Koordinasi tertinggi antara Republik Indonesia dan Kerajaan Arab Saudi. Kemudian juga kerjasama teknis antara Badan Standarisasi Nasional dan Organisasi Standar Metrologi dan Kualitas.
Penandatangan ini juga dilakukan di bidang pemuda dan olahraga, juga kerjasama jaminan produk halal.
Selain itu, Presiden Joko Widodo juga membahas konflik yang terjadi antara Israel dan Palestina.
Presiden menyampaikan kekhawatirannya terhadap situasi di Palestina yang terus memburuk.
Presiden juga menegaskan sikap Indonesia yang mengutuk.